Juru kampanye Prabowo Sandi Dahnil Anzar Simanjuntak memenuhi panggilan penyidik Ditreskrimum Polda Metro Jaya.
Dahnil Anzar diperiksa sebagai saksi dalam kasus hoax Ratna Sarumpaet.
Dahnil Anzar tiba di gedung Ditreskrimum Polda Metro Jaya Selasa siang.
Dahnil mengaku dirinya senang diperiksa oleh penyidik Polda Metro Jaya.
Dahnil menyatakan dirinya dengan senang hati akan menjawab semua pernyataan atau pertanyaan penyidik di Ditreskrimum Polda Metro Jaya.
Menurut Dahnil, dirinya sudah biasa diperiksa polisi.
Dahnil mengatakan Prabowo Subianto mengetahui agenda pemeriksaan dirinya pada 16 Oktober 2018.
Dahnil berjanji usai menjalani pemeriksaan.
Ia akan menyampaikan informasi yang luar biasa penting kepada awak media.
Dahnil diperiksa polisi karena dirinya turut serta dalam pertemuan dengan Ratna Sarumpaet bersama tokoh-tokoh lainnya.
Dahnil juga ikut dalam konferensi pers yang digelar oleh Prabowo Subianto.
Saya juga suka kok dipanggil-panggil begini.
Kemarin juga dalam kasus Novel tiba-tiba.
Nggak juntrungannya dari mana, tiba-tiba kemudian saya dipanggil.
Hari ini juga saya dipanggil.
Jadi saya tentu dengan senang gembira nanti melayani pertanyaan dari para penyidik.
Oke ya, nanti terangin.
Nanti setelah ini saya akan menyampaikan ada yang luar biasa penting.
Dan nanti luar biasa penting itu akan saya sampaikan.